Rabu pagi, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi bertemu dengan Panglima TNI Hadi Tjahjanto.
Untuk membahas perencanaan kontingensi terkait konflik antara Iran dan Amerika Serikat.
Perencanaan kontingensi diperlukan sebagai tindak kewaspadaan Indonesia.
Apabila terjadi konflik susulan yang lebih buruk di wilayah Iran dan Irak.
Serta dampaknya terhadap jutaan warga negara Indonesia di negara ini.
Pasca penyerangan Komandan Pasukan Garda Revolusi Islam Iran, Jenderal Qasem Soleimani.
Sebelumnya, Menteri Luar Negeri sudah memanggil dua duta besar Iran dan Amerika Serikat.
Meminta agar mereka menahan diri agar tidak terjadi perang. Kita tahu bahwa banyak sekali warga negara Indonesia.
Hidup dan bekerja di wilayah-wilayah tersebut. Di Iran, dari data resmi yang kita miliki, jumlahnya hampir 500, tetapi kita percaya bahwa jumlah itu, jumlah yang real, jauh lebih besar dari data yang ada di kita.
Sementara yang ada di Irak adalah lebih dari
800. Tetapi kalau kita total jumlah warga negara Indonesia secara keseluruhan di wilayah tersebut.
Maka angkanya adalah tidak hanya ratusan ribu, bahkan jutaan.
Oleh karena itu, kita terus menghitung situasi dan kita sudah melakukan.
Apa namanya, sudah mulai.
Menggambar, merencanakan contingency plan yang akan diambil seperti apa.
Untuk mengelaborasi lebih jauh terkait langkah yang akan diambil pemerintah Indonesia.
Terkait ketegangan antara Iran dan Amerika Serikat, kami terhubung melalui telepon.
Dengan PLT juru bicara Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia, Teuku Faizasyah.
Selamat malam Pak Faizasyah.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktunya.
Pak, sejauh ini apa sikap Indonesia atas konflik antara Iran dan Amerika Serikat? Tadi sudah disebutkan bahwa Ibu Menteri Luar Negeri telah memanggil Duta Besar Amerika Serikat maupun Duta Besar Iran ini. Kita dalam kesempatan tersebut memintakan katakanlah.
tadi disebutkan bahwa ibu menteri luar negeri telah memanggil duta besar amerika serikat
Bagaimana dengan kita? Sejauh ini memang sudah disiapkan satu contingency plan. Kita berangkat dari analisa yang diberikan oleh perwakilan kita baik di Iran maupun di Irak.
kita dengan kesempatan memintakan katakanlah
Seperti apa sebenarnya yang kemudian mengharuskan WNI dievakuasi? Kalau sekarang kan semua negara-negara lain sudah pencegahan.
Jatuhnya korban dari warga negara mereka sehingga sudah dikeluarkan, tapi kita belum. Jadi apa degree derajat evakuasinya seperti apa? Ya, memang ada tahapan siaga ya, dari siaga 3, siaga 2, siaga 1. Ada parameternya untuk setiap tingkatan siaga tersebut. Berdasarkan parameter yang kita juga sudah siapkan, dan yang terpenting adalah kita bisa
Mengetahui titik-titik lokasi warga negara kita dan titik-titik evakuasi apabila terjadi kondisi yang tidak stabil di sana. Dan berdasarkan asesmen tersebut dan juga kita tentunya melakukan komunikasi horizontal dengan perwakilan negara sahabat lainnya yang berkedudukan di Iran ataupun Irak. Dengan demikian kita
Tersebut kita bisa pada satu titik memberikan keputusan sudah sampai tingkat siaga mana kondisi setempat. Memang ada indikator-indikator yang kita jadikan pegangan. Itu sebenarnya yang bisa secara umum kita sampaikan. Namun segala perubahan status dari siaga 3 hingga siaga 1, tentunya kita sudah memiliki indikator seperti katakanlah komunikasi kita dengan pemerintah setempat, bagaimana terjadinya kondisi di lapangan yang mengharuskan pergerakan dan lain-lain. Dan komunikasi yang sangat penting adalah terus dengan pihak pemerintah yang bisa juga memberikan sinyal-sinyal perubahan status. Misalnya siaga 1 apabila memang telah terjadi serangan ataupun operasi militer di lapangan, itu memang sudah kondisi yang mengharuskan evakuasi dari wilayah konflik. Pak Faizasyah, Bu Menlu mengatakan jumlah
antara kedua negara di indonesia